Nilai tambah tersebut atau value added tersebut.
Mas Farid, apakah ada yang ingin Anda sampaikan kepada
Nah, sehingga itu kan juga dananya kan juga gede banget ya kan.
Desainer Mas Budi Setiarso di Tempo hari ini di beberapa grup mengirimkan foto.